Ya, tadi adalah terkait dengan agenda dari masing-masing pasangan calon gubernur.
Dari Mabes TNI dan jajaran Kodam, juga jajaran Polda Metro Jaya dan beberapa pejabat Mabes Polri. Intinya lah kita membahas mengenai Tengah digelar konferensi pers di Polda Metro Jaya yang langsung dipimpin.
Atau disampaikan oleh Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Dan kita akan ikuti bersama bagaimana konferensi pers ini terkait dengan pengamanan jelang pilkada serentak tanggal 15 Februari nanti.
Beberapa ormas Islam mainstream yang besar seperti Muhammadiyah, Bapak Kaidar Nasir jelas sudah menyampaikan.
Eh.
Tidak mendukung aksi ini. Dari Rais Aam PBNU juga sudah jelas menyampaikan tidak mendukung aksi ini.
Demikian juga MUI bahkan menyarankan lebih baik membatalkan karena mobilisasi massa pengumpulan-pengumpulan ini.
Erat hubungannya dengan masalah-masalah politik pilkada.
Dan kemudian berkeberatan kalau.
Masalah keagamaan ini dikaitkan dengan masalah politik pilkada.
Berkaitan dengan itu, beberapa waktu yang lalu dari kelompok-kelompok elemen ini berupaya untuk melakukan kegiatan long march.
Long March dari Monas ke HI dan kembali ke Monas.
Dan menanggapi rencana tersebut dari Panwaslu DKI.
KPU DKI, PLT Gubernur, Pak Kapolda Metro dan Pak Pangdam sudah melaksanakan press conference.
Yang isinya adalah melarang aksi tersebut karena potensial melanggar undang-undang pilkada.
Sekaligus juga potensial melanggar Undang-Undang Nomor 9 Tahun 98.
Tentang penyampaian pendapat di muka umum, khususnya pasal.
Yang menyatakan.
Potensi untuk mengganggu ketertiban publik.
Jadi salah satu batasan penyampaian pendapat adalah tidak boleh mengganggu hak asasi orang lain.
Dan mengganggu ketertiban publik.
Jalan kaki hari Sabtu di hari kerja masih di jalan protokol itu mengganggu.
Oleh karena itu, apalagi mengusung isu politik.
Oleh karena itu tegas dari.
Instansi-instansi tadi menyampaikan melarang.
Dan kemudian dengan adanya larangan tersebut.
Kelompok-kelompok ini yang akan melakukan aksi.
Ini mengubah dengan cara kegiatan dilaksanakan di Istiqlal.
Dalam bentuk ibadah dan tausiah.
Untuk itu kegiatan yang ada perubahan ini.
Sepanjang tidak melanggar hukum.
Masih cukup kental aroma.
Kita melihat bahwa.
Sebaiknya tidak dikaitkan dengan.
Oleh karena itu kita juga sudah.
Dan meminta kepada panitia.
Dan imam besar.
Sudah memberikan warning.
Untuk menggunakan Istiqlal.
Dengan bungkus keagamaan.
Kami sudah memberikan.
Yang dapat menjadi.
Atensi dari panitia.
Yang pertama adalah.
Tidak boleh melaksanakan kegiatan.
Apa yang mereka sebut dengan long march.
Karena ini mengganggu.
Ketertiban publik, melanggar.
Dan kalau seandainya itu dilaksanakan.
Akan dengan tegas.
Melakukan tindakan sesuai pasal 15.
Yaitu dapat membubarkan.
Kalau dalam pembubaran tersebut.
Dengan cara lisan.
Maka dapat diterapkan.
Dengan undang-undang lain.
Mulai pasal 212.
Sampai 218 KUHP.
Yaitu melawan perintah petugas.
Untuk itu.
Minta tegas dan sedua.
Dan kesepakatan panitia yang ada.
Tidak ada kegiatan long march.
Yang adalah kegiatan ibadah.
Saya juga mengimbau.
Warga lain dari luar DKI.
Ini pilkada adalah pilkada DKI.
Kita sudah mendengar.
Ada beberapa unsur.
Dari luar kota yang.
Dan kita sudah tahu.
Ini unsurnya adalah dari mana.
Dari kelompok tertentu.
Kita sudah tahu.
Bukan masyarakat biasa.
Tapi memang dimobilisasi untuk itu.
Kita sudah ingatkan.
Karena kalau memang mau beribadah.
Tapi jangan akal-akalan.
Sengaja mau tumpah ke jalanan.
Dalam rangka untuk.
Ingat bahwa pelanggaran hukum kalau tidak bisa ditegakkan saat itu.
Masih bisa ditegakkan setelah itu. Nah, ini yang saya ingatkan kepada rekan-rekan sekalian.
Orasi itu mirip-mirip, orasinya, tausiahnya, tolong jauhi dari warna-warna politik. Karena aturan-aturan mengenai itu saya kira sudah ada. Nah, sekira itu saja rekan-rekan. Jadi kita minta nanti kita akan melakukan pengamanan ketat dengan 20 ribu lebih petugas.
Dan kalau ada yang melakukan aksi unjuk rasa di Monas sesuai setting pertama akan melakukan long march.
Kami sudah mengecek ke Direktorat Intelijen Polda dan Mabes, tidak ada yang memberikan pemberitahuan.
Pemberitahuan sesuai undang-undang harus minimal 2 hari sebelumnya.
Ini besok dilaksanakan, jadi hari ini tidak ada pemberitahuan untuk dilaksanakan di Monas dari unsur-unsur lain.
Oleh karena itu, siapa pun juga yang akan di Monas melakukan aksi unjuk rasa tanpa pemberitahuan berarti melanggar Undang-Undang Nomor 9.
Dan kita akan terapkan pasal 15, yaitu pembubaran yang kalau pembubaran itu kemudian berkeberatan atau ditentang.
Maka kita bisa melakukan upaya paksa.
Sekali lagi saya minta, karena tidak ada pemberitahuan, berarti kami akan melakukan tindakan upaya paksa.
Bila ada yang melakukan aksi di Monas berkaitan dengan masalah ini.
Tapi dibatasi.
Saya kira itu saja ya dari kami.
Selanjutnya kami serahkan kepada Bapak Panglima.
Terima kasih, Pak Kapolri.
Saudara-saudara sebangsa setanah air, khususnya umat Islam yang sangat saya cintai, saya banggakan.
Seperti yang dikatakan oleh Pak Kapolri tadi tentang rencana.
Saya mendapat telepon beberapa habaib, beberapa ulama, ustadz.
Yang menyampaikan kepada saya seperti protes.
Pak Panglima, katanya itu acara para ulama.
Saya protes bahwa saya tidak ikut.
Ada baib, ada ulama, ada ustadz.
Dan saya sangat hormat kepada Ketua Umum PP Muhammadiyah, Bapak Haidar Nasir.
Yang mengatakan bahwa umat.
Muhammadiyah benar-benar harus paham, tidak usah ikut-ikutan karena kegiatan-kegiatan tersebut berbau politik.
Demikian juga yang saya hormati guru saya, Rois Am PBNU, Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Sekaligus Ketua MUI juga mengatakan melarang umat NU untuk ikut dalam.
Saya ingatkan bahwa kegiatan membaca Al-Quran, khatam Al-Quran, taujiah, jikir, kegiatan yang mulia sangat baik.
Sebaiknya itu dilakukan di masjid masing-masing, dipimpin para ulama-ulama pembimbing umat di tempatnya masing-masing.
Para umat jangan meninggalkan ulamanya yang sudah membimbing Anda-Anda semuanya.
Masing-masing, di dekat rumah masing-masing, di masjid masing-masing.
Berzikirlah di situ, tausiahlah di situ, baca Quran, khatam Quran di situ.
Saya yakin akan lebih konsentrasi, akan lebih kusuk, dan doa-doanya lebih dikabulkan.
Sehingga semuanya tenang.
Dan dalam pelaksanaan pilkada, sekali lagi saya tegaskan di sini,
Bahwa sudah saya perintahkan kepada seluruh komandan.
Kodim, Komandan Korem, Pangdam.
Mendukung penuh apa yang diperlukan Kepolisian Republik Indonesia di mana pun berada.
Dan apabila terjadi sesuatu perlu penambahan pasukan.
Segera bantu laporan belakangan.
Tujuannya agar bangsa ini menjadi bangsa tenang.
Mari sama-sama kita wujudkan pesta demokrasi benar-benar pesta.
Bergembira untuk menyampaikan aspirasi masing-masing.
Baik rekan-rekan, jadi sekali lagi kita akan melakukan pengamanan ini.
Untuk menjamin pertama adalah norma-norma demokrasi berjalan.
Ini pesta demokrasi yang sedang kita laksanakan beberapa waktu mendatang tanggal 15.
Agar betul-betul dilaksanakan sesuai dengan aturan.
Terutama prinsip umum bebas, langsung.
Rahasia, jujur, dan adil.
Setiap orang memiliki kebebasan untuk menentukan hak pilih masing-masing.
Kemudian yang kedua, untuk menjamin keamanan dan ketertiban.
Karena pengumpulan massa itu rentan terhadap kerawanan gangguan Kamtibmas.
Sehingga dilaksanakan kegiatan pengamanan oleh kepolisian bersama-sama dengan.
TNI. Tujuan kita.
Tidak lain adalah untuk menjaga keamanan ketertiban agar masyarakat Jakarta merasa tenang.
Komunikasi yang telah dibuka dengan panitia, termasuk baik dari Polda maupun Bapak Menko Polhukam.
Kemarin kita sudah mendengar langsung dalam komunikasi tersebut bahwa panitia berjanji.
Bertikat untuk melaksanakan kegiatan secara aman dan tertib.
Komitmen itu kita pegang.
Dan kemarin sudah kita sampai dengar juga bahwa Bapak Menko Polhukam menyampaikan silakan kegiatan dilakukan.
Asal tidak melanggar ketertiban umum, tidak melanggar hukum.
Artinya sepanjang tidak melanggar hukum, tertib, tidak sampai mengganggu jalan raya dan lain-lain.
Untuk itu jumlahnya jangan sampai melunjak, meluber keluar dari Istiqlal.
Itu dapat diakomodir.
Namun kalau seandainya terjadi pelanggaran hukum, kami juga tetap memegang komitmen.
Antara panitia dengan Bapak Menko Polhukam, maka kita akan melakukan tindakan sesuai aturan hukum.
Yang berlaku di negara kesatuan Republik Indonesia ini.
Karena negara ini adalah negara hukum.
Saya kira itu saja. Kita berdoa semua, mudah-mudahan semuanya dapat berjalan dengan lancar.
Dan insya Allah kita akan bekerja secara
Maksimal Polri dan TNI untuk menjamin pesta demokrasi ini berjalan lancar.
Dan negara kesatuan Republik Indonesia dengan kebinekaan tunggal ikaannya tetap tegak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa?
Demikian tadi konferensi pers yang disampaikan langsung oleh Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Dan juga Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantio.
Di antara pesan Kapolri dalam konferensi pers tadi adalah agar kegiatan berbau keagamaan sebaiknya
Tidak mengusung pesan politik tertentu.
Apalagi jika sampai mengganggu kepentingan publik, maka Polri dan juga TNI akan mengambil tindakan tegas.
Termasuk membubarkan aksi.
Kapolri juga mengimbau agar pelaksana kegiatan tidak mengundang pihak lain termasuk mobilisasi umat.
Dari lain daerah untuk mengikuti aksi di Jakarta.
Dan hingga hari ini Polri juga belum menerima permohonan atau mengeluarkan izin terkait dengan rencana aksi.
Sementara Panglima TNI mengapresiasi pesan sejumlah pemimpin ormas seperti Muhammadiyah dan juga PBNU.
Yang lebih dulu melarang umat untuk mengikuti aksi Long March di jalanan pada Sabtu besok.
Kegiatan doa atau ibadah menurut Panglima bisa tetap dilakukan tanpa harus memobilisasi massa.
Yang berpotensi mengganggu kepentingan publik dan pada intinya memang aksi besok akan dilarang.
Karena terkait dengan atau kental dengan unsur politik menjelang Pilkada DKI Jakarta.